Gubernur Khofifah Indar Parawansa mengumumkan 5 pasien COVID-19 yang dinyatakan sembuh.
Hal ini disampaikan Khofifah saat jumpa pers pada Selasa 24 Maret 2022.
Meski demikian, jumlah pasien yang dinyatakan positif corona tetap mengalami peningkatan, yakni 10 orang.
Lima pasien dari Magetan, 2 pasien dari Surabaya, 2 dari Sidoarjo, dan 1 pasien dari Kota Malang.
Total, pasien positif corona di Jawa Timur berjumlah 51 orang.
Sementara terdapat dua pasien yang meninggal dunia. hasil tracing sampai
PDP ada 142 orang dan ODP ada 2.003 orang.
Ini hasil tracing sampai dengan jam 16.
Sore.
Pasien sembuh dari COVID-19 ini merupakan pertama kalinya di Jawa Timur sejak ditetapkan sebagai zona merah.
Salah satu pasien yang dinyatakan sembuh adalah dokter anestesi RSUD Dr. Sutomo, Dr. Markus.
Dr. Markus tertular setelah tak sengaja berpapasan dengan pasien positif COVID-19 ketika keluar dari kamar mandi.
Saat itu, pasien tersebut batuk tanpa mengenakan masker.
Saya merupakan salah satu pasien COVID yang

Untuk itu saya ingin berterima kasih pada Gubernur Jawa Timur beserta jajarannya melalui Satgas COVID Jawa Timur.
Dalam testimoninya, Dr. Markus meminta pemerintah segera melakukan tes massal dengan harapan masyarakat tahu hasil sehingga mempunyai tanggung jawab mengisolasi diri di rumah.
Ia juga berharap pemerintah menyediakan rumah singgah sementara bagi para tenaga medis.
Agar tidak menularkan corona ke keluarganya yang ada di rumah.